Ribuan umat Katolik mengikuti ibadat penghormatan salib pada Jumat Agung di Katedral Jakarta Jumat siang.
Pengamalan sila keempat Pancasila menjadi tema besar dalam rangkaian prosesi Paskah di Katedral.
Umat Katolik Jakarta memadati Katedral Jakarta pada ibadat Jumat Agung pertama yang digelar pukul 12 siang.
Ibadat pertama ditutup dengan penghormatan salib oleh jemaat. Ibadat Jumat Agung kembali digelar pada pukul 3 dan 6 sore.
Sebanyak 5.000 kursi disediakan untuk umat Katolik yang akan melaksanakan ibadah Jumat Agung di Katedral.
Yang mengangkat tema Kita Berkhidmat, Bangsa Bermartabat ini.
Uskup Agung Jakarta Ignatius Suharyo menyatakan tema ini jangan hanya menjadi gagasan, tapi harus dituangkan dalam tindakan.
Kita berhikmat, bangsa bermartabat.
Saya kira tanpa penjelasan pun semboyan itu sudah sangat menantang.
Kita diajak, kita diundang semua untuk menjadi pribadi-pribadi yang berhikmat dengan segala macam artinya.
Kalau kita sungguh berhikmat, maka bangsa kita dengan sendirinya akan semakin bermartabat.
Itu tema utama.
Tentu harus digali dari berbagai macam sudut, dan karena ini adalah gereja, maka sudut pandangannya adalah iman.
Sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Gereja Katedral Jakarta.
Ruli, selamat sore.
Bisa Anda ceritakan prosesi apa yang kini sedang berlangsung dan akan berlangsung di katedral?
Umat Katolik sudah berkumpul sejak pukul 2.30 sore tadi untuk melaksanakan secara bersama.
Ibadah ketiga Jumat Agung di Gereja Katedral Jakarta ini.
Di mana sekarang umat Katolik.
Sedang mendengarkan cerita-cerita kesengsaraan Yesus di dalam yang dinyanyikan sebagai bentuk perenungan oleh para umat Katolik.
Dan hingga saat ini memang setelah mendengarkan cerita-cerita kesengsaraan Yesus yang dibawakan oleh Kardinal Julius Darmatedja dan ada Romo Albert.
Rudi Handoko serta Romo Herbertus.
Situasi di Gereja Katedral masih cukup kondusif dan juga nampaknya umat Katolik masih berdoa dengan hikmat.
Meskipun sekitar sempat ada hujan yang cukup deras.
Akan mengguyur wilayah ini.
Namun tidak memberikan kehikmatan berdoanya para umat Katolik yang ada di gereja katedral.
Dan hari ibadah Jumat Agung ini merupakan rangkaian dari Trihari Suci Katolik.
Sebelumnya suasana peribadatan kami suci.
Juga akan dilanjutkan pada perayaan Minggu Paskah.
Pada tanggal 21 April 2019.
Di mana nanti akan dilaksanakan 4 kali misa.
Di mana misa pertama akan dilaksanakan pada pukul 7 pagi nanti.
Langsung dari Gereja Katedral Jakarta, terima kasih informasi Anda.